Oh ya, terus gimana masalah rumah? Apakah Ibu udah memutuskan?
Oh iya Pak, begini soal rumah ya. Ibu nolak, Pak.
Jadi kata ibu, ibu nggak mau terima.
Kayaknya mereka lagi ngomongin sesuatu yang serius.
Aduh, aku harus bikin Kohar tutup mulut.
Kalau sampai dia ngomong macam-macam ke Mas Bram, gawat semuanya.
Kamu itu minta kertas apaan sama Kohar?
Aku cuma mikir aja kalau Kohar itu butuh motor.
Iya kan, Kohar?
Karena kasihan kan Mas, dia itu pasti butuh motor untuk misalnya beliin obat Bu Aisyah atau makanan.
Iya, bener banget itu, Bu.
Bener, Pak, kadang-kadang tuh saya harus beli obat, beli makanan, jadi repot.
Ini Bu Farah mau beliin motor. Ih, Bu baik banget tuh, Bu.
Kalau gitu biar aku aja yang beli motornya.
karena kan memang aku yang tanggung jawab kan
Yang bener, Pak. Aduh, terima kasih banyak, Pak.
Syukurlah kalau Mas Bram percaya sama omongan aku.
Ya udah Mas, kalau gitu aku pamit dulu ya.
Aduh, repot-repot datang ke sini.
Pak, sehat, Pak?
Ya, alhamdulillah sehat.
Papa kok di sini?
Papa mau lihat kondisinya Bu Aisyah.
Gimana sekarang kondisinya?
Kondisi mama udah mulai membaik, tapi mama lagi sholat.
Yaudah kalau gitu biar papa tunggu aja deh.
Oh ya, terus gimana masalah rumah?
Apakah Ibu udah memutuskan?
Soal rumah ya.
Ibu nolak, Pak.
Jadi kata ibu, ibu nggak mau terima.
Kayaknya mereka lagi ngomongin sesuatu yang serius.
Aku harus bikin Kohar tutup mulut.
Kalau sampai dia ngomong macem-macem ke Mas Bram.
Aku harus kirim pesan Kohar sekarang juga.
Saya akan kasih.

umur kamu karena padam gila neng
Kita masuk aja, mungkin.
Ibu udah selesai.

Bu, Pak.
ya pak silahkan masuk
ya mereka antarin nih pak
Bu.
Assalamualaikum, Bu Aisyah.
Gimana keadaan Bu Aisyah sekarang?
Keadaan ibu.
Udah lumayan membaik, Pa.
Ini ada uang untuk kamu.
Tutup mulut kamu.
Awas kalau kamu sampai bilang macem-macem.
Kan jadi sama-sama enak kita.
Aku gak mungkin terus-terusan diperas sama Kohar.
Aku harus bisa menghentikan ini.
Halo. Saya.
jangan kaget bu
Kamu.
Oh.
quran juga ngentri ku
bakal kutip kalau ngantuk
kamu alda alala saja

Mohon Ibu bisa menerima rumah pembelian dari saya, Bu.
Itu semua saya lakukan supaya ibu lebih tenang, lebih nyaman buat pengobatan ibu.
Papa dan Meka berencana ingin merawat ibu dan mengasih fasilitas yang terbaik.
Supaya ibu bisa cepat sembuh.
Ibu mau kan?
Ya sudah kalau begitu saya pamit ya, Bu.
Insya Allah besok kita sama-sama menyiapkan untuk kepindahan ibu.
Ya udah kalau gitu, Bu.
Meka mau pulang dulu.
Tapi Meka janji Meka akan sering ke sini kok, Bu.
Makasih, Pak Blan.
Kamu kalau ada apa-apa hubungin papa ya.
Om tahu nih, kamu pasti kangen kan sama Meka?
Enggak, tapi Om, aku pengen izin ngajak mereka jalan-jalan bentar.
Tapi jangan malem malem ya.
Oh, siap Om, beres.
Tadi kan udah ketemu.
Kenapa ketemu lagi?
Bukannya kamu udah pulang?
Emangnya nggak boleh kalau misalnya masih kangen?
Jadi kita pamit ya, Om ya.
Yaudah, Pak, kalau gitu aku pergi dulu ya.
Hati-hati. Siap, Om, tenang.
Coba sini tangan kamu.
Kamu pasti kan capek.
Aku capek dari mana?
Kan yang ngerjain semua pekerjaan rumah kan bukan aku, tapi orang dari kamu semua.
Kamu kalau misalkan capek.
Bilang ya sama aku.
Kamu kan gak sekuat itu.
Tapi semuanya akan terasa lebih mudah atau lebih enteng kalau misalkan kita jalanin sama.

Karena cinta kita kan kuat.
Setiap hubungan pasti ada rintangan.
Dan aku yakin.
Dan kita akan buktiin ke mama kalau cinta kita.
Kuat.
cinta juga kencang
Semakin aku berusaha keras untuk lupain Bimo.
Semakin kangen aku sama dia.